Jangan salah, jamuku ini yang minum ini orang top-top, orang perkasa semua.
Ya toh? Seperti Tarzan ya, Mike Tyson, Samson. Terus siapa lagi?
Waduh, semua minum jamuku.
Julia juga termasuk kan?
Mah pelawak.
Dah. Mbak, Mbak, sini Mbak, tak pijitin.
Kalau ini mah gratis.
Ikut-ikut aja kagak bisa, Mak. Nih, ayo lagi usaha, lagi dagang.
Gua tahu lu lagi dagang sekarang, gua lagi butuh lu.
eh ikut gua
Ngikut mau ngapain sih? Ya ilah.
Sekarang lu bantu gua di mana tuh cari namanya petinju yang serem, yang gagah, yang kayak

Mak, mak, mak, lepas dulu, lepas dulu.
Ah, enak aja.
Mak, kalau nanya petinju mah ya gampang.
Emang lihat aja mukanya kagak serem apa?
Eh, muka lu memang serem.
Kayak ikan teri. Udah.
Mak, Kagak ada waktu, Mak. Buruan.
Ngelawan lu, ngelawan.
Bukan masalah ngelawan.
Hah? Itu ambil semua ya, bakal lu semuanya, oke?
Ketek mah bau nih.
Wah, kesempatan nih. Ayo kita ambil semuanya yuk.
Diam, diam.
Diam gak? Diam gak? Iya.
Diam lu kambing.
Mak, mak, mak. Ya, kagak sabaran banget dah.
Nah, ini dia, Mak, tempatnya.
Tuh. Tuh dia petinjunya.
Mak. Eling ah.
Kalau itu anak gorila, emak apaannya?
Kurang ajar lu gue.
Lihat badannya, Pan.
Aduh, si Leha dikepret sekali udah mental.
Pan, lu yang bener, Pan.
Ya, kan emak mintanya yang gede.
gede aja bang
Boleh dicoba sono.
Oke apaan?
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Aduh.
Waduh.
Aduh, aduh, aduh.
aduh aduh aduh
Dadah.
Galak banget ya jadi orangnya.
Pelan-pelan.
Aduh.
Kalau kayak gitu aku udah percaya, Van.
Bukan hanya tampangnya aja yang kayak anak gorila.
Kok tenaganya benar-benar.
Dipukul sama dia.
Mendingan kita ngomong aja yuk.
Mau apa kalian?
Bapak.
Aduh, anu saya mau ngasih kerajaan.
Kerajaan Kutai apa?
Kita mau ngasih kerjaan itu.
Tinju-tinju gitu ya.
Itu yang gue suka tuh. Iya. Leha.

Lu nggak jadi seorang.
Kagak dong. Udah, siap. Eh, kodok Juleha mau makan telur apa?
Bawanya telur ya makan telur.
Mpok Ella udah bikinin telur.
Mata melirik ke samping, ke depan, ke belakang.
Mantep banget.
Punya anak kecil R.A. Kartini.
Pokoknya lu kudu banyak makan telur-teloran.
Telur apaan aja, Be?
Ini enak tuh ya kalau dituktuk.
Boleh cabe.
Para aja makan telur.
Jangan-jangan emaknya bertelur juga kali ya lahir ya.
Mangan aku bebek apa?
Ya Allah. Leha. Ih, Juleha kagak bisa bedain apa yang mana panci, yang mana
Jamune, Pak.
Jamune, Mbak.
Kayaknya ini Mbak Julaiha tiap hari latihan terus.
Mbak Julaiha, sini.
Tak bikinin jamu. Waduh, latihan terus.
Kalau latihan terus itu harus jaga stamina.
Tak bikinin jamu awet perkasa.
Awet, kuat, dan awet segala-galanya.
Aduh, mantap nih dah, Mbak Yu.
Enak ini pokoknya jamunya.
Perkasa.
Lu minum dah, cepetan bikinin.
Jangan salah, jamuku ini yang minum ini orang top-top, orang perkasa semua.
Seperti Tarzan ya.
terus siapa lagi
Waduh.
Keren banget, jamuku.
Julia juga termasuk kan?
Kalian timbul sama Mami.
Itu mah pelawak.
Mbak, Mbak, sini Mbak, tak pijitin.
Kalau ini mah gratis.
Yang bener nih, Mbak.
Waduh, Be, enak bener ya.
Tukang jamu. Lah, lah.
Kencengan, kencengan, Mbak Yu.
Mumpung belum ada.
Bapak mau dipijit?
Entam dulu ya, Pak.
Bukan.
Mbak Yu jamu.
Daleman aja lu.
Be. Minum jamu nih, Be.
Ella udah siap.
Sekarang Pak Gino tengkurap.
Banyak amat sih acaranya.
Seganteng kurep lah.
Udah be, nurut aja.
Gua mau nih.
Biar lebih enak.
Dikit pakai.
Pak Gino.
Nungging biar enak ntar.
Gila, abang udah kayak jangkrik begitu.
Gua begini.
Siap ya, Bang ya.

eh apa ini
Balik, balik, balik.
Aduh, ya Allah.
Gua masih hidup.
Lu matiin itu.
Tuh. Ya ampun, Papa tak.
Kira wis mati. Kirain abang bangkit dari kubur.
Bikin tegang aja, Pe.
Lu sih bangetan banget tuh.
Ini kan cara mewujudkan kasih sayang Ella sama Bapak.
Malah gua jadi bondol begini.
Tapi Nya, masa celana kolornya di luar sih Nya makainya?
Biar lo kayak superhero.
Biar kayak Gundala.
Lo nggak tau lo ya Gundala Godam, Superman, Batman dah.
Iya Jen, biasanya nih jagoan kalau pakai celana dalam tuh di luar.
Oh gitunya ya?
Kalau itunya, Babe jagoan juga dong, Nya.